Mengaku mendapat kekerasan fisik ratusan tenaga kerja lokal di PLTU Jawa 7 Kramat Watu Serang, Banten.
Mengamuk dan menghancurkan sejumlah fasilitas kantor.
Beberapa tenaga kerja asing yang berada di lokasi juga ikut menjadi sasaran massa.
Ratusan pekerja lokal mengamuk dan menghancurkan sejumlah fasilitas kantor di PLTU Jawa 7 di Kramat Watu, Serang, Banten.
pada Minggu siang 9 September.
Kericuhan terjadi antara ratusan tenaga kerja lokal dan tenaga kerja asing.
Sebelumnya, seorang tenaga kerja lokal mengaku mendapat kekerasan fisik dari dua tenaga kerja asing asal Tiongkok.
Mengetahui peristiwa tersebut, ratusan pekerja lain melakukan aksi solidaritas.
Dengan menghampiri pekerja asal Tiongkok yang berada di dalam kantor.
Jumlah orang yang banyak membuat pihak keamanan kesulitan meredam amuk massa.
Untuk meredam keributan, pihak kepolisian membawa dua tenaga kerja asing yang diduga
Melakukan tindak kekerasan ke markas Polres Serang Kota untuk diperiksa.
Karyawan-karyawan lokal, mereka.
Salah satu tempat ya.
Dan menuntut agar diproses.
Dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Aktivitas dihentikan sementara guna menghindari aksi serupa terjadi.
Pihak kepolisian beserta TNI juga melakukan penjagaan di sekitar lokasi.
Adi Mazda, Serang.